Kericuhan mewarnai eksekusi sebuah rumah di Jalan Citandui 2 Cikini, Jakarta Pusat, Kamis siang.
Keributan terjadi antara petugas Satpol PP Jakarta Pusat dengan keluarga penghuni rumah yang menolak mengosongkan tempat.
Satu dari empat rumah di tanah seluas 1.400 meter itu dihuni oleh keluarga artis dan juga politisi Wanda Hamidah.
Pengosongan rumah ditolak oleh pihak keluarga Wanda Hamidah karena dinilai tindakan tersebut dilakukan tanpa putusan pengadilan.
Saya minta sertifikat, ini kan ada akta jual belinya, ada PBB-nya. Tunjukin.
Saya nanya secara resmi.
Semua teman-teman wartawan, kalau ada SHGB, ada alas haknya nggak?
Meski mencoba bertahan, proses pengosongan tetap dilakukan oleh anggota Satpol PP dibantu anggota PPSU.
Menurut pihak Pemprov yang diwakili Kabid Hukum Pemkot Jakarta Pusat Anis Suryani.
Lokasi yang dihuni oleh keluarga Wanda Hamidah telah dibeli oleh Ketua Umum Ormas.
Pemuda Pancasila Yapto Suryo Sumarno pada tahun 2010 dan surat hak guna bangunan terbit pada 2000.
Diketahui juga bahwa surat izin penghunian rumah yang ditinggali Wanda Hamidah di Jalan Citandui 2 itu sudah habis sejak
2012. Dasar pengosongan itu adalah SHGB atas nama Pak Yapto nomor
1.000 dan 1.100.
1000 dan 1001 Mas. Itu dasar pengosongan kita. Kemudian dari pihaknya Pak Yapto sebetulnya sudah berkali-kali melakukan mediasi dengan para penghuni.
Sementara itu, Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria mengaku akan menelusuri duduk perkara tindakan eksekusi yang dilakukan petugas Satpol PP.
Terhadap rumah artis sekaligus politikus Wanda Hamidah di kawasan Menteng, Jakarta Pusat.
Iza sendiri mengaku belum mendapat laporan.
Laporan mengenai eksekusi yang dilakukan aparat Pemkot Jakarta Pusat tersebut.
Kami akan cek kembali apa sesungguhnya masalahnya, apakah masalah status kepemilikan lahan atau tanah atau propertinya.
Atau masalah lain ya, saya juga baru dengar dari teman-teman, nanti kita akan cek kembali.
Riza berjanji akan menegakkan keadilan bagi siapa saja yang tinggal di ibu kota.
Liputan CNN Indonesia.